Gempa bermagnitudo 6,3 skala yang mengguncang Kabupaten Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat.
Juga dirasakan warga di Kota Padang Selasa pagi.
Pengunjung, pasien rawat jalan, serta petugas Rumah Sakit Umum M. Jamil.
Yang merasakan getaran gempa berhamburan lari keluar gedung untuk menyelamatkan diri.
Guncangan gempa bumi ini dirasakan hampir seluruh wilayah Sumbar.
Getaran dirasakan dalam rumah oleh masyarakat.
Gempa terasa, ada yang kuat, dan masyarakat keluar rumah.
Sampai saat ini belum ada laporan dari masyarakat tentang kerusakan bangunan.
Ataupun korban akibat gempa ini.
Gempa terpusat di Tua Pejat, Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat.
Dengan kedalaman 10 km tersebut tidak berpotensi tsunami.
Sementara itu hasil monitoring BMKG belum menunjukkan adanya aktivitas gempa bumi susulan.
Namun masyarakat diimbau agar tetap tenang dan menghindari bangunan yang retak.
Tim Liputan CNN Indonesia.